Tragedi di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang, Jawa Timur menyisakan duka bagi Indonesia.
Selain 125 orang meninggal dunia, ratusan korban lainnya kini masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Salah satunya adalah Ahmad Prayoga Saputra, warga desa Kademangan.
Kecamatan Pagelaran, Kabupaten Malang yang masih dirawat di RSUD Saiful Anwar Malang.
Kepada koresponden kami, Robi Sofwan Amin, Yoga menceritakan paniknya para penonton ketika pintu stadion terkunci.
Lihat orang pada turun ke lapangan semua. Ya. Waktu itu belum ada apa-apa. Belum ada apa-apa. Terus? Waktu balik apa anak-anak yang di bawah itu balik ke tribun, polisi.
Nembakin gas air mata. Terus pas kejadian itu langsung Mas Yoga gimana? Langsung cepet-cepet lari soalnya nggak bisa nafas, sama mata itu kering. Oh, oh. Terus lah di pintu keluar itu kedesak-desak malah.
Pintunya posisinya terbuka atau tertutup?
Iya, takut ada yang lagi gitu katanya.
Oh, takut ada yang.
Akhirnya malah nggak bisa keluar.
Mas Yoga datang ke situ sama siapa?
Semua teman saya bersulang.
Itu pada saat itu mau lari juga.
Kondisinya anaknya udah meninggal.
Kondisinya yang dirasakan itu sakitnya pada apa?
Jadi faktornya dua ya, karena gas air mata sama terinjak-injak itu.
Tragedi maut di Stadion.
Kabupaten Malang, Jawa Timur yang mengakibatkan 125 orang meninggal.
Dunia dan ratusan dirawat.
Menyisakan pertanyaan tentang apa.
Penyebab banyaknya korban yang meninggal? Koresponden
Foto jurnalis kami Muhammad Walid.
Lokasi di mana banyak terdapat.
Korban meninggal. Gimana, Pak? Dari Puslabfor ya, Pak ya?
Pak, ini pintu 12, Pak.
Ya, jadi kalau kita melihat visual video yang ada.
Di mana pada saat massa mulai turun ke lapangan.
Dan kemudian dihalau oleh polisi, mereka berbalik.
Nah, di situlah mulai terjadi penembakan gas air mata.
Dan di situ terlihat kepanikan.
Dan Anda bisa melihat kepanikan ini untuk mereka keluar yang sangat sulit.
Ini terjadi kerusakan seperti ini.
Ini di pintu 13, di sebelah ada pintu.
Dan kepanikan itu bisa kita lihat dari kerusakan ya.
Kerusakan, bagaimana mereka itu untuk keluar susah.
Bagaimana mereka berupaya untuk keluar dengan menjebol sampai ada kerusakan seperti ini.
Tentunya ini menjadi fakta-fakta ya.
Nantinya harapannya bisa menjadi diolah TKP.
Kejadian perkaranya seperti apa.
Sampai kemudian ditarik mundur terkait dengan SOP.
Penanganan massa seperti apa.
Dan harapannya ini bisa menjadi hikmah.
Dan kemudian menjadi standar operasi yang baru.
Bagaimana terkait dengan penanganan massa ke depan.
Yang baik dan tidak ada lagi kejadian seperti yang terjadi di Kanjuruhan ini.
Kalau tadi saya sudah melihat dari luar ya.

10, 11, 12, 13. Sebetulnya saya ingin menyangkut dalam.
Pak, ini kalau masuk boleh nggak? Belum bisa, Pak. Belum bisa ya? Masih tertutup.
Masih disterilisasi. Oh, gitu ada.
Enough ya, ya.
Jadi memang kita masih belum bisa melihat ke dalam.
Tentang kondisi di pintu itu seperti apa.
Paling tidak itu akan bisa memberikan gambaran.
Tapi saya sudah berusaha dan sampai sore ini masih tertutup.
Kita mesti harus menunggu sampai mereka selesai.
Tobi Sofwan Amin, Muhammad Walid, Malang, Jawa Timur.